Indonesia Raya, merdeka, merdeka.
Hiduplah.
Mas, kok ada Boy? Kebetulan banget. Ngapain deh? Pakai masuk TV segala. Kalau di dalam ring,
Kayaknya bertarung, Mas.
Kelihatan apa nih aki-aki? Siwar kali matanya.
Bertarung. Sok-sok bertarung segala. Mudah-mudahan dia kalah lah.
Enak aja, Boy pasti menang kali, emangnya lo be?
Gue gak terima nih, gue gak terima Boy dihajar sama orang.
Kalau Be sih silakan aja, bodo amat sama gue.
Kayaknya lawan Boy itu nggak asik banget tau.
Eh, Ma. Biarpun kita kalah yel-yel, bukan berarti kita kalah.
Ayo semangat dong.
Ya Allah, hambamu ini tidak meminta Boy menang. Tapi yang penting Boy jangan sampai
Kenapa, kenapa ya Allah? Jangan sampai si Boy cedera, apalagi celaka. Ya Allah, lindungilah Boy dari mara.
Ya ampun, Boy.
Sebenarnya jujur aja ya.
Aku tuh masih trauma tau gak sejak yang kamu tanding sama Pak Chandra.
Aku mohon lindungilah Boy.
Supaya dia bisa menyelesaikan pertandingannya dengan selamat dan aman.

Pasti endingnya bahagia. Kalau ini nggak tahu deh ending kayak gimana nih, nggak kuat kayaknya.
Dia nontonnya nih. Hi, wah kamu mah enak wae. Ya udah sono kamu nonton India tuh di tempat itu. Ngapain di dieu? Geus ka ditu.
Justru bibi mah kudu nempo, bibi kudu tahu tuh bagaimana si Aden tuh menghadapin jelema jiga.
Kieu. Jadi kalau ada apa-apa, Bibi bisa ngadoa. Naon teh takut India aja yang ditonton kan itu ah. Nyayo, bener baik. Dasar Sri, kamu mah tidak cinta dengan produksi.
Mang Diman usir Sri. Tega banget sih Mang Diman. Ton. Den Boy, maafin Sri ya Den Boy. Kayaknya Sri nggak kuat deh nonton Den Boy deh. Baik hadirin, sebelum pertandingan.
Utama, marilah kita bersama-sama untuk menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya.
Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Indonesia kebangsaanku.

Indonesia Raya, merdeka.
Bukannya lo nonton bareng yang lain juga di sana? Ya, gue.
Kamar lo, gue mau ketemu sama lo. Emang kenapa, Mel?
Aduh, aduh. Mel, sorry ya. Bukannya gue gak mau.
Tapi bokap gue juga pasti gak bakal ngizinin.
Udah gue di sini aja.
Reva, tapi Boy tuh butuh lo.
Pertandingannya udah mulai.
Buru tuh lihat si Den Boy tuh.
Baik pemirsa, pertandingan kali ini.
Akan dipimpin langsung oleh wasit.
Boy menang ya, Re.
Selanjutnya marilah kita bersama-sama.
Untuk mendengarkan penjelasan.
Dari wasit yang terhormat.
Untuk mendengarkan bersama-sama.
Tata cara pertarungan persahabatan.
Panel pada pertandingan kali ini.
Di dalam pertandingan MMA.
Yang perlu kalian perhatikan adalah.
Kalian boleh memukul atau menyikut.
Memukul bagian leher belakang.
Kalian boleh cekek.
Tapi yang dilarang adalah.
Mengunci jari tangan.
Dan jari kaki.
Mama, mama tenang ya.
Mama harus percaya sama Boy.